Jadi yang masih penasaran sama nasi Madura itu penampakannya seperti apa?
Mendorong isu-isu perempuan agar bisa dikerjakan gitu ya di parlemen kita hari ini gitu.
Dan nantinya mereka berdua akan bergabung dan bertemu sebelum bergegas ke lokasi debat.
Baru mulai lagi latihan.
Sebelumnya, Nisa pernah ambil bagian sebagai penata suara dalam kelompok film di sekolahnya.
And this can lead them to feel unsafe and scared.
Sementara Tajul Arifin akan mewakili tim CRF Rally Indonesia.
Persis seperti kita dulu menangani masyarakat dari Indochina yang tahun 75 sampai 79 di Pulau Galang.
Dalam konteks itu ya Pak Prabowo bergabung dengan pemerintahan.
Yang sekarang itu semua binatang yang kita tangkap.
4 waktu Indonesia Barat di Istora Senayan, Jakarta Pusat.
Kecamatan Selo Boyolali menjadi rumah singgah.
Orientasi program di Jakarta.
Karena melihat bahwa dari paparan daring yang disampaikan oleh Ketua Umum Megawati Soekarno Putri, ia menyebutkan
Ini dia legenda basket kita, Thomas Teddy Kurnaidi.
Tadi di MBZ ada beberapa kendaraan pecah ban kayaknya, jadi agak tersendat di MBZ.
Diketahui pasti penyebab gangguan tidur ini. Cucu mengeluhkan badannya yang sering merasa
Alhamdulillah satu persoalan besar kita bisa selesaikan.
Peningkatan level 1 impact-nya akan seperti ini loh.
Lalu Indonesia juga sebagai salah satu negara emisi terbesar di dunia.
Banyak di sini misalkan SMK gitu ya.
I'm not criticizing you guys, but
Kemudian yang berikutnya beliau melihat bahwa kita sangat potensi untuk bisa menjadi negara maju.
Bukan, iya meniskus kanan 2014 sebelum DBL tuh.
Begitu the Fed naikkan tingkat suku bunga, maka uang ketat seluruh dunia.
Potensi segala macam. Akhirnya.
Ya efeknya sih sebenarnya kalau untuk pemilik F&B kayak kita, terutama kafe atau restoran-restoran, ya cukup sakit sih bisa dibilang gitu ya.
Gue kan netizen di depan dia.
Titipnya kena, jualnya juga kena.
Kemudian setiap pukul 19.00 setiap hari akan dilaksanakan rapat evaluasi dari semua unsur kegiatan.
Kan tujuan kita menanam pohon itu supaya berbuah.
Oke, Mas Imam, sejak kapan sih mulai bikin konten YouTube?
Kemudian juga adanya sistem investasi yang pastinya akan bergeser.
Gue kaget juga sih Julian bisa ngejelasin dengan rinci dan cukup.
Cucu berharap bisa kembali sembuh dan bisa merasakan tidur dengan lelap.
Siapa ataupun partai apa yang akan ditemui oleh PDI Perjuangan pertama kali.
Nah kebetulan ya itu awal cerita gue masuk basket di situ karena udah jenuh di atletik segala macem, latihannya capek banget lah.
Wah, kok kayaknya promonya udah gak sedahsyat dulu lagi gitu.
Itu kan untuk menarik ini kan oke, dan itu kan kampus bagus.
Gue di situ gitu. Iya.
Mereka bisa adaptasinya lebih cepat.
Dan ya dia hebat ya. Semua orang yang bilang hebat di mataku nggak hebat.
sehingga tujuannya seperti yang disampaikan pada saat hari ulang tahun pdi perjuangan ke lima puluh pada tanggal sepuluh januari dua ribu dua puluh tiga lalu bahwa megawati akan membawa partainya ke kembali
Yang merupakan rest area pertama yang juga menjadi favorit pengguna jalan.
Permintaan pembuatan sekat atau ruang khusus bagi sopir bergantung dari masing-masing perusahaan otobus.
Deklarasi Ganjar Pranowo dilakukan secara terbatas, tertutup, terbuka hanya secara daring begitu.
Proses memasaknya dimulai sejak jam 4 pagi.
Jadi mungkin salah satunya bisa diintervensi dengan menyediakan
Karena itu pasti sedih luar biasa gitu.
Zahra menyarankan setiap pasangan yang berencana memiliki anak setidaknya harus menyiapkan minimal empat hal.
Saya sempat masuk ke SMA 7 ke Manado. Saya.
Segala macamnya, dana dan segala macamnya bisa diikutin juga kan?
Itu sudah menghasilkan kan bisa kita percepat.
Tiba maksudnya kita kan masyarakat awam lah ya.
Yeti mengajukan permohonan titip jual unit apartemen ke pengembang.
Sehingga duit itu nggak akan bisa masuk ke startup startup digital yang sebelumnya jor-joran.
Oke, persyaratan pokoknya itu sebenarnya hal ini dapat dilihat ya.
Kerap mengkonsumsi obat tidur, kian hari kondisi cucu malah semakin susah untuk tidur, bahkan hingga
Ya. Jadi artinya kalau kita lihat kan bisa kita cek dari beberapa preseden ya.
Penduduk Utrecht 250 ribu.
Kita berhasil di pemilu yang lalu atau di periode yang lalu.